Rangkaian acara pernikahan Kaesang dengan Erina Gudono mulai digelar pada hari ini dalam pernikahan adat Jawa.
Ada begitu banyak tahapan yang harus dilewati.
Untuk memahami lebih lanjut rangkaian prosesi pernikahan adat Jawa ini, kita sudah terhubung bersama pembawa acara pernikahan adat Jawa, Dr. Agung atau Wigung Wiratsangka.
Selamat siang Dr. Wigung, salam sehat selalu dokter.
Ya, selamat siang.
Nampaknya Anda sudah.
Indonesia, Pak Wigung.
Dr. Wigung, saya melihat Anda begitu cakep sekali pakai baju adat Jawa karena Anda sudah siap untuk membawakan acara pada hari ini di sana.
Bisa Anda jelaskan terlebih dahulu apa proses yang harus dilewati sebelum menuju akad nikah, biasanya seperti apa, Dr. Wigung?
Prosesi upacara adat yang memang merupakan kekayaan budaya bangsa Indonesia.
Sengaja ingin dilakukan dalam rangkaian acara pernikahan Mas Kaesang dan Mbak Irina.
Mulai dari upacara Majang Tarub, kemudian upacara Cetik Geni Adang Sepisanan menandai mantu yang pertama.
Kemudian upacara ngeracik toyo siraman, dilanjutkan dengan upacara majang pesarian atau tempat tidur kamar calon mempelai putri.
Dilanjutkan sungkeman untuk ibunda dan kakak pelangkahan, kemudian baru acara siraman.
Malamnya ada acara Midodareni untuk calon mempelai putri dan nyantri.
Putra. Paginya tanggal 10 Desember, kemudian akad nikah, jeda, ada hiburan berupa penampilan tarian khas Yogyakarta.
Dilanjutkan dengan upacara adat panggih atau temu pengantin dengan tradisi Yogyakarta.
Yang mengacu pada tradisi pengantin Keraton Kasultanan Yogyakarta.
Ini serangkaian prosesi yang begitu banyak, panjang.
Anda jelaskan satu persatu biar kita lebih paham lagi.
Tentunya setiap momen itu, setiap prosesi yang dilakukan ada makna tersendiri.
Bisa Anda gambarkan masing-masing prosesi ini sebelum ke akad nikah, kemudian di akad nikah hingga ke resepsi?
Baik, terima kasih.
Sekali lagi kita bangga dan mencintai budaya bangsa Indonesia, di antaranya adalah rangkaian acara pernikahan adat Jawa.
Dimulai dari Majang Tarub, kita mengingat bahwa leluhur-leluhur Jawa itu dimulai dari sejarah Ki Ageng Tarub.
Yang menikahkan putrinya Dewi Nawangsih dengan anak Prabu Brawijaya V, Raja Majapahit terakhir.
Kemudian punya keturunan Ki Ageng Getas Pendowo, Ki Ageng Henis, Ki Ageng Selo, Ki Ageng Henis, Ki Ageng Pemanahan.
Panembahan Senopati, Prabu Hanyokrowati, Sultan Agung Hanyokrokusumo, Amangkurat I, Pakubuwono II, Amangkurat IV.
Kemudian kita mengenal ada perjanjian Giyanti pada tahun 1300.
Hingga kemudian ada Keraton Kasunanan Surakarta dan Keraton Kasultanan Yogyakarta.
Kemudian dalam perkembangannya Keraton Kasultanan Yogyakarta ada Pakualaman, Keraton Kasunanan Surakarta, kemudian ada Mangkunegaran.
Itulah yang merupakan lambang.
Dari Majang Tarub karena mengingat leluhur kita dari Ki Ageng Tarub yang maknanya secara umum agar Allah Subhanahu wa Ta'ala, Tuhan Yang Maha Kuasa, memberikan pengayoman karena ditandai dengan pasang bleketepe.
Sejak zaman dulu bleketepe itu digunakan sebagai peneduh.
Sehingga simbolnya agar rumah tangga ini tentram, teduh, dan damai sejahtera.
Ya, silakan lanjutkan, dokter.
Adang sepisanan diawali dengan mususi, membersihkan beras.
Bagi agar inti dari niat ini kemudian dapat berlangsung dengan baik.
Bersih, tidak ada halangan.
Nyethrik geni itu menyalakan api dengan kayu.
Tungkunya dari kayu.
Kayu itu kajeng, kajeng itu karep.
Jadi menyalakan karep, hidup ini harus urup.
Artinya hidup ini harus memberikan nyala dan terang serta manfaat kepada orang lain.
Aja mung murup sak gebyaran.
Tetapi menyala hingga memiliki makna.
Itu hanya dilakukan apabila pernikahan mantu pertama.
Untuk mantu berikutnya sudah tidak menggunakan upacara adang sepisanan dan cethik geni.
Mantu di dalam budaya Jawa itu menikahkan anak perempuan.
Kemudian meracik toyo, meramu air dari 7 sumber.
Bunga setaman dan cengkir.
Degan Kambil Ijo.
Dilanjutkan Noto Lemek Palenggahan.
Berupa beraneka ragam daun yang penuh makna.
Ada daun alang-alang, simbol semoga dijauhkan dari halangan.
Daun kluwih semoga diberikan kaluwihan.
Daun kemuning, semoga pengantin ini diberikan kaweningan.
Daun itu dalam bahasa Jawa kan ron.
Ro yang menyatu.
Loro yang menjadi satu ron.
Ron Kemuning muga sakeloron diparingi kaweningan.
Antara lain bermakna begitu.
Lalu ada letrek.
Kita mengenal di dalam budaya Jawa itu ada kain dengan komposisi warna.
Hampir ada 80 komposisi warna.
Kain-kain yang memiliki makna dan harapan simbol serta doa.
Itu juga akan ditata di majang pesarian atau tempat tidur.
Selain ada suruh ayu dan bunga pohon pinang.
Kita mengetahui bahwa pohon pinang itu adalah pohon yang tidak bercabang.
Semoga cinta mereka.
Hanya satu sekali untuk selamanya seumur hidup.
Malamnya kemudian dilakukan acara Midodareni.
Harapannya semoga calon mempelai putri ini memiliki kecantikan lahir dan batin.
Seperti halnya Widodari.
Kemudian calon mempelai putra dihantar untuk datang ke keluarga calon mempelai putri.
Menjalani upacara nyantri atau nyantrik.
Dari kata santri atau cantrik yang artinya berguru mencari ilmu.
Dan oleh karena itu nanti.
Akan ada wejangan yang disebut.
Catur Laksito Utomo atau Catur Wedo.
Catur 4, Laksito sikap, Tomo dari kata utomo.
Empat sikap utama yang seyogianya dimiliki oleh seorang suami.
Akan disampaikan oleh keluarga calon mempelai putri.
Itu yang tanggal 9.
Dr. Wigung, ini kan kalau kita mengenal ya.
Upacara adat Jawa prosesinya ini kan terbagi ada dua besar prosesi ya.
Yang pertama saya kutip ya atau saya himpun.
Kemudian prosesi panggih.
Apakah dua proses ini diaplikasikan dalam pernikahan Kaisang dan juga Erina pada kali ini?
Tanggal 10 kemudian akad nikah sebagai inti dari pernikahan.
Sesuai dengan syariat agama Islam.
Kedua calon mempelai dinikahkan.
Di Pendopo Agung Royal Ambarukmo Hotel.
Dengan ijab kabul.
Sebuah perjanjian yang kokoh kuat.
Dalam Al-Quranul Karim.
Allah menyebutnya sebagai
Perjanjian yang kokoh kuat.
Suci, sakral, dahsyat.
Setara dengan sumpah dan janji para nabi dan rasul.
Akan disaksikan oleh keluarga inti.
Tidak banyak di sana.
Lalu kemudian jeda untuk berganti busana.
Dan kemudian melangsungkan upacara ritual adat panggih.
Pengantin dengan adat Yogyakarta.
Artinya ada kolaborasi tentunya ya.
Adat Jawa di Yogyakarta dengan Solo.
Apakah ada perbedaan?
Dr. Wigung dengan prosesi dua upacara adat yang besar ini?
Bangsa kita memiliki kekayaan dan ragam budaya.
Solo dan Jogja setelah perjanjian Giyanti.
Memang punya perkembangan budaya yang berbeda.
Nanti kita bisa melihat tata caranya.
Juga untuk tradisi Yogyakarta berbeda.
Karena kemudian diinginkan untuk tradisi Yogyakarta.
Sedangkan di Yogyakarta ada keraton.
Maka kita tentu akan kembali.
Pada referensi keraton.
Meskipun nanti tidak akan sama apa yang dilakukan di keraton.
Dengan yang ada di masyarakat umum.
Terakhir nih Dr. Wigung.
Kalau kita tahu ini tengah berlangsung.
Prosesi semaan dan juga dilanjutkan pengajian.
Apa yang masih menjadi catatan hingga pukul 12 siang ini di sana?
Memang benar saat ini sedang dilakukan semaan dan khataman Al-Quran.
di kediaman ibu
Di kediaman.
Nanti pukul 16 saya akan memandu untuk acara pengajian.
Tausiah akan disampaikan kepada calon mempelai putri.
Dan kemudian air-air pilihan yang telah disiapkan keluarga.
Sebanyak 7 sumber.
Didoakan di pengajian itu.
Sebagian nanti akan dikirim ke Surakarta.
Dan sebagian akan dipakai untuk siraman di Yogyakarta.
Baik, terima kasih Dr. Wigung Wratsangka.
Pernikahan adat Jawa.
Bersama kami di CNN Indonesia News Hour.
Semoga sukses acaranya, Pak Wigung.
Salam sehat selalu.
Mohon doanya selalu mengemban budaya.
Mudah-mudahan dikenal, dicintai, dibanggakan, dan lestari untuk generasi berikutnya.
Ya Rabbal Alamin. Terima kasih, Pak Wigung.